Kita ke informasi selanjutnya.
Bila mendengar kata ATM yang terlintas di pikiran kita.
Pasti mesin untuk menarik uang.
Namun di Trenggalek, anjungan tunai mandiri ini
Yang ditempatkan di Mapolres justru untuk mengambil beras.
Bagaimana uniknya ATM beras ini?
Mesin yang berdiri di teras Mapolres Trenggalek, Jawa Timur ini.
Sekilas mirip mesin anjungan tunai mandiri.
Milik sebuah bank yang digunakan untuk menarik uang.
Namun untuk mesin ATM yang satu ini,
Bukan untuk menarik uang.
Sistem operasional ATM tersebut lebih sederhana dibanding ATM penarik uang.
Penggunanya cukup menempelkan kartu ATM beras ke sensor.
Dan beras pun akan keluar dari mesin.
Pak, dengan adanya ATM beras ini.
bagaimana pak kalau mau mencari
Kenapa Pak kok senang?
Sementara peruntukan ATM beras ini adalah bagi warga miskin di wilayah Trenggalek.
Polres Trenggalek akan bekerjasama dengan Pemkab Trenggalek.
Untuk menentukan warga miskin yang berhak mendapatkan kartu ATM beras.
Nantinya, setiap rumah tangga sasaran bisa mengambil beras.
Sesuai dengan jatah dan waktu yang telah dialokasikan.
Itu untuk membantu.
Warga miskin yang mana sementara ini.
Mungkin akan mendapatkan beras kesulitan.
Polres Trenggalek bekerjasama dengan Pemda.
Untuk menyediakan ATM beras.
Sedangkan untuk penyediaan beras,
Kepolisian akan bekerja sama dengan berbagai pihak.
Iuran anggota kepolisian.
Maupun dari para donatur lainnya.